Yes, tuh mau. Bro Jun, Pak mau Pak. Cocok Pak, cocok.
Mama tiri aku katanya lagi mau istirahat. Lagi pusing.
Kok gitu banget? Eh, boy, boy, lampu hijau, boy. Jalan, boy.
Sampai lupa lampu hijau ngomong sama Reva.
Sebenernya dia jadi dateng gak ya?
Jadi kali.
Gak mungkin lah gak jadi.
Udah sabar, tunggu dulu kan.
Tunggu aja kali, kita tunggu nggak ya?
Harap tenang semua.
Seperti yang sudah saya umumkan, Boy akan segera datang, kemungkinan dia sudah ada di jalan.
Gue pengen banget dilatih sama Boy.
Ma, Pa, ingat, kalau mama sama papa berantem, Boy pulang.
Kita kayak artis Bollywood.
Foto sama tanda tangan nanti saja.
Kasih semangat murid-murid yang ada di sini.
Pendek aja om ya.
Hai semuanya.
Jujur aja sih saya seneng banget ngelihat semangat kalian buat belajar bela diri.
Kalian juga harus tahu kalau saya juga baru belajar bela diri.
Tadi pas masuk depan pintu ada poster foto saya yang gede banget.
Sebenarnya sih malu.
Teman-teman juga harus tahu, bukan berarti saya itu paling jago di sini.
Mungkin aja nanti kalau bertarung sama saya, mungkin saya bisa kalah juga dari kalian.
Dan teman-teman juga harus tahu, belajar bela diri itu bukan buat jadi jagoan atau pendekar.
Tapi belajar ilmu bela diri itu untuk menjaga kesehatan badan kita dan jiwa kita.
Dan juga melatih mental kita.
Dan menjaga diri kita masing-masing.
Wah, Boy, terima kasih.
Sharing kamu luar biasa, sangat bermanfaat.
Luar biasa. Bisa mendidik Boy seperti ini.
Jelas dong, siapa dulu mamahnya? Mamanya Boy. Mamanya Boy.
Sudah, sudah. Gimana kalau kita ke ruangan saya? Oke, Boy?
Gimana, Boy? Kira-kira bisa meluangkan waktunya untuk ngajar di sini?
Satu kali dalam satu minggu juga cukup.
Sebenarnya sih kapasitas boy itu tuh belum cukup deh, Om.
Buat ngelatih bela diri lah, apalah.
Boy, jangan merendah. Semua orang juga tahu.
Boy itu juara MMA. Itu sudah cukup.
Om Jun itu benar, Boy.
Kalau kamu punya ilmu, kamu bagilah ke orang lain.
Ilmu tuh nggak boleh disimpan sendiri loh.
Hah, kali ini Mama Bro setuju banget sama Papa Bro.
Bener yang dibilangin.
Iya, lagian tuh kalau ngajar bela diri tuh keren tau.
Ntar kalau teman-teman mama nanya mama, mama bisa jawab dengan bangganya.
Wih, cepat dulu dong mamanya lihat deh. Anak saya masih SMA aja.
Udah jadi guru bela diri.
Itu, Boy.
Papa bro, mama bro mendukung.
Lagian kamu kan juga bisa ngajar yang pemula dulu, Boy.
Iya kan, Bro Jun?
Boy akan luangin waktu deh ya.
Yes, tuh mau. Bro Jun, Pa, mau Pa.
Oh, itu kebiasaan istri saya, bro.
Ma, Pa.
Bentar ya, mau.
Ayo.
Lo bisa ke base camp sekarang nggak?
Menurut gue kita harus ngomongin masalah Mondi kemarin.
Gue juga mau nelfon Ian sama Willy kok.
Hmm, ya udah, ya udah.
Nanti gue ke sana deh.
Oke, gue tunggu.
Kenapa, kenapa?
Ma, Om.
Boy mau cabut ya.
Soalnya ada urusan penting di warung Babe.
Kan urusan di sini kan udah selesai.
Oh ya kalau gitu kita sekalian pamit aja bareng.
Nanti papa mama anterin kamu ke warung Babe.
Gak usah, Pa.
Masa anak ganteng kodrat mama naik angkutan umum sih?
Habis ini kita berdua juga gak ada kegiatan apa pun.
Papa mama gak ada kegiatan.
Ya itu lain cerita.
Mama setuju itu, Papa.
Ma, Mama kan tahu, Papa tuh cuma punya satu tempat ngopi favorit.
Ngapain banyak kedai-kedai yang lain?
Mama tuh yang gak setia orangnya.
Kalau udah satu ya satu aja, Ma.
Eh, Papa berani gantiin Mama?
Wah, turunin ilmu.
Pakai kekerasan nih.
Udah.
Maaf, ini ungkapan-ungkapan cinta kecil.
Papa ungkapan cintanya gak usah di depan.
Ini buat saya boleh?
Kita berangkat sekarang.
Boy, terima kasih.
Ya udahlah, Pak Amir.
Kalau hatinya Pak Amir tetap ke Bu Devi.
Mendingan kita nggak meneruskan hubungan ini.
Saya juga berusaha kok ngelupain perasaan saya ke Bu Devi sedikit demi sedikit.
Lama dong, Pak, kalau gitu sedikit demi sedikit mah.
Ya, makanya saya minta bantu Bu Dona untuk bisa.
Bantu saya mengalihkan perasaan saya dari Bu Devi ke Bu Dona.
Ya namanya juga kan sedikit-sedikit lama-lama jadi gendut.
Maksudnya sedikit demi sedikit jadi bukit.
Nah, itu dia, Pak Amir.
Ya terus gimana dong, Bu?
Masa ibu gak mau ngasih saya kesempatan?
Ya ampun, Pak Amir.
Mukanya Pak Amir kenapa ya? Kok sedih gitu?
Berat buat saya yang cinta mati sama Pamir.
Buat menampik dia.
Kasian ya Pak Amir ya.
Terus gimana, Bu?
Ya udah, gini aja Pak Amir.
Saya kasih kesempatan buat pamit.
Makasih ya, Bu.
Saya berusaha untuk sungguh-sungguh mengalihkan perasaan saya dari Bu.
Devi ke Bu Dona.

Akrab nih kita.
Mendingan kita makan di luar.
Boleh sih tuh, Bu.
Tapi saya lagi jangkrik, Bu.
Tapi jangan khawatir.
Saya usahain kok, Bu.
Saya yang traktir hari ini juga.
Yaudah, saya ngambil tas dulu ya, Pak ya.
Tenang di sini loh.
Iya, makasih, Bu.
Saya tunggu.